Saudara, gelombang protes kenaikan uang kuliah tunggal terus terjadi di beberapa kampus di tanah air.
Aksi saling dorong ini terjadi saat mahasiswa memaksa masuk ke gedung rektorat dan meminta bertemu dengan Rektor Universitas Brawijaya Malang.
Wakil Rektor 2 Universitas Brawijaya akhirnya menemui mahasiswa dan akan membawa aspirasi mahasiswa kepada Rektor Universitas Brawijaya.